Untuk terus meningkatkan ketahanan energi di tanah air dan mengurangi ketergantungan Indonesia terhadap impor bahan bakar minyak,
Sebuah industri yang memproduksi CPO menjadi biodiesel resmi beroperasi di Batu Licin, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan.
Pabrik biodiesel PT Jhonlin Agro Raya yang dibangun di saat dunia menghadapi pandemi COVID-19 mampu menyerap 2.300 orang tenaga kerja.
Kehadiran pabrik biodiesel itu diharapkan menjadi elemen strategis bagi bangsa Indonesia di masa mendatang untuk mengurangi impor solar.
Inilah pabrik biodiesel milik PT Jhonlin Agro Raya atau PT JAR yang berdiri di lahan seluas sekitar 10 hektar di Batu Licin, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan.
Pabrik yang baru saja diresmikan oleh Presiden Jokowi ini mengolah crude palm oil atau CPO menjadi fatty acid methyl ester atau disebut FAME.
Fuel ini yang akan diolah menjadi bahan bakar nabati atau biodiesel.
Dengan menggunakan pabrikasi berteknologi Eropa, setiap hari PT JAR memproduksi 1.500 ton foam per hari.
FEM ini kemudian dikirimkan ke terminal BBM Pertamina di wilayah Ambon dan Sulawesi untuk dijadikan produk biodiesel B30.
Dalam sebulan, pabrik yang dibangun dengan investasi sebesar 2 triliun rupiah ini.
Mensuplai FEM ke Pertamina sebanyak 15.000 kiloliter dan rencananya terus bertambah hingga 30.000 kiloliter per bulan.
Saat ini produk FAME kita distribusikan sebesar 10.000 KL per bulan.
Artinya kita melakukan dua kali pengapalan, masing-masing pengapalan
KL per satu kali pengapalan.
Untuk bulan depan kita akan mengirim sebesar 15.000 KL per bulan.
Untuk tahun depan harapannya kita bisa mengirim sebesar 30.000 KL per bulan.
Penggunaan bahan bakar nabati B30 atau biodiesel 30 semakin digalakan pemerintah untuk mendorong pemanfaatan energi baru terbarukan di Indonesia.
Dan mengurangi ketergantungan energi fosil yang suatu saat pasti akan habis.
Juga mengurangi ketergantungan Indonesia pada impor solar yang masih tinggi.
Karena itulah, sejak 1 Januari 2020, pemerintah membuat program mandatori B30.
Selain biodiesel, PT JER terus mengembangkan industri lainnya.
Seperti pabrik minyak goreng dan pabrik pendukung lainnya yang merupakan produk turunan dari CPO untuk kebutuhan farmasi, kebutuhan kosmetik, dan lainnya.
Apa sih setelah selain biodiesel? Turunannya salah satunya minyak goreng.
Pabrik minyak goreng sekarang kita lagi bangun.
Dari minyak goreng itu butuh kemasan.
Kita lagi bangun tahun depan untuk pabrik kemasan, termasuk pabrik karungnya sekalian.
Lalu setelah itu mau diapain?
Oh, ini harus logistiknya harus diberesin.
Kita lagi bangun juga pelabuhan peti kemas di samping pelabuhan bahan cair.
Setelah itu, apa fasilitasnya? Jhonlin
John ini membangun juga power plant untuk mensupport area situ supaya bisa mandiri.
Biodiesel adalah salah satu nilai tambah dari hasil hilirisasi kelapa sawit dan industrialisasi bahan mentah CPO.
Ada banyak nilai tambah lainnya dari CPO yang kini tengah dikembangkan pihak Jhonlin Agro Raya di kawasan industri seluas 730 hektar di Kota Batu Licin ini.
Di antaranya industri minyak goreng dan turunannya yang kini tengah dibangun dan akan selesai tahun 2020.
Dengan pembangunan itu, akan semakin banyak tenaga kerja yang bisa diserap dan juga membantu petani kelapa sawit Kalimantan Selatan yang bisa menjual kelapa sawitnya ke PT JAR.
Rencananya ada total 13 industri.
Yang dibangun secara terpadu di kawasan ini oleh pihak Jhonlin Group.
Hal ini tentu saja menjadi pemicu tumbuhnya kembali perekonomian, menyedot puluhan ribu tenaga kerja tidak hanya di kawasan Batulicin, tetapi juga Kalimantan Selatan serta secara nasional pada umumnya.
Nanik Hayati, Batu Licin, Kalimantan Selatan.